Tahun ini hubungan bilateral antara Indonesia dan Inggris memasuki tahun yang ke-7.
Nah, untuk memperingati hari jadi tersebut, Indonesia dan Inggris menapaktilas sejarah di Museum Perumusan.
Naskah proklamasi dengan menanam pohon sepatu dea di halaman museum.
Produser lapangan Vina Nabilah mengajak Anda untuk melihat bangunan saksi sejarah hubungan kedua negara.
Perumusan naskah proklamasi merupakan saksi sejarah pertama kalinya.
Naskah proklamasi dikonsepkan oleh Bung Karno, Bung Hatta, dan Ahmad Subagio.
Setelah musim tersebut disetujui, lalu diketik oleh Sayuti Malik di ruangan tersebut.
Didirikan pada tahun
Sebelum tempat ini diresmikan menjadi museum, ini adalah kediaman Duta Besar Inggris Indonesia lebih dari 20 tahun.
Indonesia dan Inggris sudah membangun hubungan sejak tahun 19.
Untuk merayakan persahabatan ke-70 tahun ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan
Dan Duta Besar Inggris untuk Indonesia, Muazzam Malik.
Menanam pohon sepatu Dea di halaman Museum Perumusan Naskah Proklamasi, Menteng, Jakarta Pusat.
Lokasi ini dipilih karena museum ini sangat lekat dengan sejarah hubungan Inggris-Indonesia.
Pada tahun 1937, tempat ini menjadi kediaman Konsul Jenderal Inggris Hindia Belanda Sir Henry Fitzmaurice.
Ia sempat menanam pohon ara tepat di Taman Museum ini.
Namun pohon tersebut sudah ditebang.
Sebagai bentuk menapak tilas apa
Kedua negara kembali menanam pohon di tempat yang sama.
Sebagai pengingat adanya hubungan kerjasama yang telah terjalin lama.
Jakarta mengapresiasi inisiatif untuk menandai 70 tahun hubungan dengan penanaman pohon ini.
Di tempat di mana dulu pernah ditanamkan pohon di lokasi yang sangat bersejarah.
Kita bertanggung jawab untuk menjaga agar lokasi ini.
Terus bisa menjadi tempat pelajaran.
Bagi generasi masa datang.
Dan kita berharap 70 tahun hubungan menjadi fondasi yang kuat untuk puluhan tahun ke depan.
Bahkan ratus tahun ke depan.
Karena hubungan keduanya sudah sangat kuat, sangat baik.
Tadi saya sampaikan pilihan menanam pohon adalah pilihan yang sesuai dengan Jakarta.
Pohon ini sudah ditanam di kebun di depan kedubes saya.
Bentuknya sangat enak.
Bunga-bunganya berwarna merah.
Jadi saya kira di depan Museum Proklamasi merah itu salah sebagian bendera Inggris dan bendera Indonesia.
Tidak hanya untuk memperingati hubungan bilateral antara Inggris dan Indonesia.
Yang masuk ke usia ke-70 tahun.
Plakat ini sebagai simbol mempererat persahabatan hubungan antara kedua negara tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.